Hingga Senin petang, sejumlah petugas dan alat berat masih dikerahkan untuk memperbaiki atap tribun penonton di sirkuit Formula E Ancol, Jakarta Utara yang roboh pada Jumat lalu.
Perbaikan ditargetkan rampung maksimal Kamis 2 Juni mendatang, sehingga sirkuit akan dapat digunakan sesuai jadwal pelaksanaan yakni 4 Juni 2022.
Untuk mengantisipasi datangnya cuaca buruk, pihak Formula E Jakarta juga akan berkoordinasi dengan BMKG.
Nantinya, penonton juga akan diberikan jas hujan serta payung agar tetap nyaman saat menyaksikan balapan.
Sementara itu, meski tinggal menyisakan 6 hari lagi, tiket penyelenggaraan Formula E di Jakarta International E-Prix belum terjual seluruhnya.
Sejumlah kelas tiket seperti VVIP, Deluxe Class, dan juga festival masih tersedia dan masih terus dijual untuk calon penonton.
Panitia menargetkan sekitar 60 ribu penonton.
Dalam tiket termurah itu, 250.000 itu, semua pengunjung Ancol bisa masuk melalui pintu barat.
Pintu barat itu pintu highlight, membawa kendaraannya bisa masuk, kemudian bisa menikmati seluruh wahana di Ancol.
Ribu penonton kelas festival akan diarahkan untuk memarkirkan kendaraan di kawasan parkir JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Di lokasi tersebut akan disediakan sekitar 10.000 slot parkir kendaraan.
Pihak panitia juga menjanjikan 100.
Unit shuttle bus yang akan mengakomodir perjalanan penonton dari parkir JIExpo Kemayoran ke Ancol sejak pagi hingga pukul 10 malam.
Sementara pembeli tiket kelas VIP dan VVIP diprioritaskan untuk parkir di kawasan Ancol atau parkir di Stadion Sepak Bola JIS.
Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta juga masih merencanakan sejumlah kantong parkir lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.